KPU Kota Surabaya resmi menetapkan hasil rekapitulasi penghitungan suara tingkat kota.
Pemilihan Wali Kota Surabaya tahun 2020 Kamis siang.
Dari hasil rekapitulasi.
Serta aplikasi Sirekap paslon nomor urut 1, Eri Cahyadi Armuji.
Unggul atas paslon nomor urut 2 Mahfud Arifin Mujiaman.
Eri Cahyadi Armuji memperoleh 597.540 suara.
Sementara paslon nomor urut 2 Mahfud Arifin Mujiaman.
Hanya memperoleh 451.794 suara.
Paslon Eri Cahyadi Armuji unggul 145 ribu lebih suara.
Atas paslon Mahfud Arifin Mujiaman.
perolehan ini atas hasil penghitungan surat suara sah sebanyak satu empat puluh sembilan tiga ratus tiga puluh empat
1.049.334.
sementara pasangan calon nomor dua mendapatkan lima ratus sembilan puluh tujuh lima ratus empat puluh suara
Mendapatkan 597.540 suara.
Sementara pasangan calon nomor urut 2 451.794.
Jadi unggul pasangan nomor 1, Pak ya?
Ya, monggo disimpulkan.
Setelah penetapan rekapitulasi penghitungan suara tingkat kota.
KPU Kota Surabaya masih akan menunggu keputusan dari Mahkamah Konstitusi.
Apakah ada gugatan sengketa Pilkada Surabaya atau tidak.
Setelah itu, 5 hari setelah putusan MK terkait hasil gugatan sengketa pilkada.
KPU Kota Surabaya akan menetapkan paslon terpilih.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya.